Di sini ini untuk orang dewasa nih.
Gak boleh anak kecil di sini.
Ayo ikut Om, keluar.
Jedor-jedorin kepalanya gimana?
Terus rusak semua barang gimana?
Gue gak mau masuk penjara lagi.
Gue bosen di penjara.
Terus mau lo gimana?
Tapi yang jelas gue yang gak mau jagain.
Huh, gue juga deh.
Gimana kalau kita cari cara?
Supaya dia nggak gangguin kita di party.
Tapi sebelumnya, gue mau dandan dulu biar paling cantik. Ah, enak aja, gue juga mau dandan.

Saya mau jemput Opi.
Gak ada kapok-kapoknya ya jemput Opi.
Ya sudah, sebentar.
Kamu udah siap?
Yaudah yuk, kita berangkat.
Pak, makasih ya, Pak ya.
Dasar.
dasar anak muda
Tidak.
Kamu kenapa sih?
Kok ngeliatin aku terus?
Kamu cantik banget, Pi, hari ini.
Kok biasa aja sih, Pi?
Beneran kamu tuh bener-bener cantik hari ini.
Dan aku bangga banget bisa jalan sama cewek secantik kamu, Pi.
Kamu juga ganteng banget, Tan.
Dan aku juga bangga bisa jalan sama cowok seganteng kamu.
Ayo, Ra. Kita buruan masuk cepetan sini. Ini dong, ini. Ayo kita buruan masuk cepetan. Aduh, tapi ini anak mau ditaruh di mana?
Mendingan kita.
Saya tinggalin adik saya di sini bentar aja.
Saya cuma harus masuk sebentar.
Ngambil sesuatu dari teman saya ya.
Di sini tempat penitipan barang.
Bukan tempat penitipan anak. Maaf ya, Mbak ya.
Aduh, gimana ya?
Ya udah deh, taruh aja di situ.
Tapi saya nggak tanggung jawab ya kalau ada apa-apa.
Eh, anak monster, tetap di sini ya.
Lihat tuh, ada Tristan sama Opi.
Sialan tupi abu.
Apaan dia dandan begituan?
Sejak kapan Opi punya baju bagus kayak gitu?
Gue gak terima, gue gak rela Tristan dansa sama dia.
Kita tuh harus tetap cool.
Ranking kita nggak boleh turun.
Kita tuh high class, tingkat tinggi.
Oke, semuanya, semuanya.
Sekarang waktunya gue mau ngasih pengumuman.
Siapa king and queen acara ini?
Karena gue udah nugasin temen gue untuk nilai penampilan kalian.
Jadi untuk kalian yang penampilannya oke,
Dan untuk lo-lo yang penampilannya kayak nenek lampir.
Ya, jangan marah ya.
Oke, sekarang gue mulai untuk King and Queen-nya adalah.
Tristan dan Opi.
Tristan sama Opi keren banget ya.
Dan gue juga mau ngumumin siapa ternenek lampirnya acara ini.
Ya dia itu yang paling jelek, norak, dan bau.
Laura, Rene, dan Jessie.
Kalian pikir kita tuh apa sih?
Lihat dong, kita tuh keren tau gak sih?
Mau pikir kita semua tempat sampah apa?
Eh, pada nggak lihat apa? Kita itu udah dandan keren-keren.
Kasian deh lo.
Ini penghinaan yang paling besar, awas lu, Wina.
Ya, ya, kenapa?
ya ya kenapa mbak
Nggak?
Ya, mana saya tahu, Mbak, ke mana anaknya.
Ih, Mas gimana sih?
Ya kan tadi saya sudah bilang, Mbak, kalau ada apa-apa saya nggak tanggung jawab.
Tetep aja dia masih anak-anak, dia baru 2
Ih, yaudah, lo cari ke sana, lo cari ke sana, gue cari ke sana.
Ini upah untuk lo, karena lo udah berhasil bikin Tristan percaya.
Kalau lu bener-bener cinta sama dia.
Padahal kita kan cuma sandiwara.
Ya, untuk bikin si Rena itu jadi marah-marah deh.
Pi, ambil dong uangnya. Lu kan butuh buat anak-anak penampungan lo.
Tristan?

Nggak bisa, Win.

Tan, kamu salah.
Yang kamu lihat itu semua salah, Tan. Kamu salah sangka.
Kamu bilang aku salah sangka? Hah?
Kau pikir aku bodoh apa?
Kamu pikir aku cowok yang gak punya mata?
Aku tuh udah ngeliat, Pi, semuanya.
Kamu tuh nerima duit dari Wina dan ternyata selama ini kamu tuh cuma pura-pura sama aku.
Kamu pura-pura sayang sama aku, kamu pura-pura suka sama aku, ya kan?
Aku bener-bener gak habis pikir, Pi, sama kamu.
Udah lah, Pi.
Aku harap mulai sekarang kamu jauhin aku ya.
Karena aku pengen banget ngelupain semuanya.
Anggap aja kita nggak pernah kenal.
Tan, aku emang salah, Tan.
Aku udah jahat sama kamu.
Tapi asal kamu tahu.
Aku ngelakuin ini semua bukan karena uang.
Tapi karena aku emang bener-bener sayang sama kamu.
Aku pikir malam ini akan jadi malam yang indah buat aku.
Tapi ternyata enggak.
Aduh, anak kecil siapa nih?
Pak Satpam, Pak Satpam, ada anak kecil, Pak Satpam.
Pak Satpam, Pak Satpam.
Aduh, anak kecil.
Eh, kamu anak kecil ngapain di sini?
Mau tahu aja.
Ayo keluar, ikut Om.
Di sini ini untuk orang dewasa nih.
Nggak boleh anak kecil di sini.
Ayo ikut Om, keluar.
Mau nggak ikut Om?
Eh, anak siapa sih ini?
Kok susah Pak diomongin?
Ayo ikut Om, keluar.
Aku mau ajak kakak itu pergi.
Eh, gak boleh.
Kamu itu masih kecil.
Biarin, emang gue.
Green.
jangan kamu kecil
Anak bandel amat sih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
waduh aduh aduh aduh
Sembarangan nih anak nih.
Aduh, Raka mana sih?
Mbak lihat Raka nggak?
Lihat Raka nggak?
Anak kecil, 2 tahun.
Raka lihat nggak? Gimana, Ra? Ketemu nggak?